Kalau di nomor lari 100 meter Indonesia punya atlet muda potensial, Lalu Muhammad Zohri.
Di nomor lompat galah, Indonesia memiliki Idan Fauzan.
Idan yang baru berusia 18 tahun ini adalah pemegang rekor nasional lompat galah.
Dan akan tampil di ajang Asian Games 2018.
Perkenalan Idan Fauzan untuk pertama kalinya dengan lompat galah adalah saat tes untuk masuk pelatnas di tahun 2014 lalu.
Saat itu, Idan masih berusia 14 tahun.
Peluang di sprint nggak mungkin saya bisa masuk pelatnas nih kalau di sprint, lari saya aja belum kenceng dulu kan. Ya udah saya ambil keputusan di galah aja kan, karena kemungkinan besar peluangnya lah ada buat saya kan. Ya udah saya ambil keputusan, saya ikut tes lompat galah pas itu sendiri, saya ambil keputusan langsung saya tes lompat galah. Nah, begitu tes, dengar kabar, alhamdulillah keterima.
Walau berhasil masuk dalam pelatnas, perjalanan karir Idan di lompat galah tidaklah semulus yang dibayangkan.
2 tahun di Pelatnas, Idan sempat berpikir untuk pindah ke nomor dasalomba karena merasa lompatannya tidak berkembang.
Awal, saya ada kepikiran kan kayak, aduh, kayaknya ini di Galah kayak nggak bisa naik lagi.
Kalau libur latihan saya pengen coba rasa lomba.
Begitu saya bilang pengen pindah dari Salomba, langsung dimarahin saya sama pelatih saya.
Saya datang ke kamar dia kan, itu masih bisa katanya gini katanya.
Pokoknya dibilang masih bisa lah, intinya masih bisa dia bilang.
Saya di situ sempat kayak gimana ya, aduh ya udah deh saya percaya aja sama pelatih saya ngikutin.
Saya latihan benar-benar, akhirnya bisa bagus.
Keputusan yang terbukti tepat.
Di Kejurnas Atletik tahun 2017, lompatan Idan setinggi 5,20 meter berhasil memecahkan rekor nasional senior sebelumnya setinggi 5,13 meter milik Nunung Jayadi yang sudah bertahan selama 15 tahun.
Rekor yang kembali dipertajam Idan di ASEAN School Games tahun 2018 di Malaysia menjadi 5,30 meter.
Namun perjalanan karir Idan masih panjang.
Sejumlah kelemahan masih harus diperbaiki.
Di Asian Games ini saya banyak dia latih speed karena kekurangan Idan itu ya speed sama daya tahan dia masih kurang bagus juga.
Asian Games 2018 akan menjadi event internasional senior pertama yang akan diikuti oleh Idan.
Walau tidak dibebani target meraih medali, namun tidak tertutup kemungkinan Idan akan mampu memberikan kejutan.
Jalanin aja gitu, jangan jadi beban gitu kan, karena masih muda juga.
Begitu ya, yang penting harus memperbaiki.
Lompatan pribadi aja gitu.
Nah, target saya itu 2020 pengen ikut Olimpik itu di Tokyo.
Selain Idan, Indonesia juga akan menurunkan dua atlet lompat galah lainnya.
Yaitu Teku Tegar Abadi dan Dipa Renata Jayadi di ajang Asian Games 2018.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
sampai jumpa di video selanjutnya